PPPDI Perjuangan hari ini menggelar tes uji kelayakan dan kepatutan terhadap tiga kandidat wali kota Solo.
DPP PDIP mengisyaratkan dengan posisi kuat di DPRD Solo dengan 30 kursi.
PDIP tidak perlu berkoalisi dengan partai lain untuk mengusung pasangan calon wali kota dan wakil wali kota Solo.
Ketua DPP PDIP Bidang Pemenangan Pemilu Bambang Wuryanto menjelaskan,
Gibran Rakabuming, Ahmad Purnomo dan Teguh Prakosa adalah tiga bakal calon yang mengikuti tahapan fit and proper test.
Tes uji kelayakan dan kepatutan adalah rangkaian prosedur resmi partai yang dilakukan kepada seluruh bakal calon di 270 pilkada serentak.
Bambang menjelaskan DPP PDIP tidak akan membeberkan hasil survei elektabilitas ketiga kandidat.
Bambang Wuryanto yang juga Ketua DPD PDIP Jawa Tengah membenarkan adanya usulan memasangkan Ahmad Purnomo dan Gibran Rakabuming.
Sebagai calon wali kota dan wakil wali kota Solo.